Dia hamilin Elsa, emang itu nggak cukup? Nggak bisa, Din. Elsa pasti berkelit. Ya kenapa kita nggak kasih unjuk aja video itu ke Elsa? Daripada kamu harus jauh-jauh ke sana.
Din, dengerin saya.
Kalau kita langsung tunjukin video itu ke Elsa, Elsa pasti udah membuat cara untuk berkelit.
Sama seperti Elsa menyiapkan Ricky untuk berbohong sama kita waktu itu.
Dia tuh licik, Nin, percaya sama saya.
Jadi saya harus benar-benar mendapatkan bukti kalau Elsa itu beneran datang ke rumah kamu di hari pembunuhan Roy.
Supaya Elsa tidak bisa berkelit lagi, Nin.
Ingat, kamu akan menjadi papa dari anak anak kita.
Nanti malam saya udah sampai Jakarta lagi.
Ya udah, safe flight ya, Mas, kabarin aku terus ya.
Iya, saya pasti akan kabarin kamu terus.
Berarti kita LDM dong berapa jam kemudian.
Aku udah kangen tau.
Apa itu LDM?
Kamu gak tau LDM, Mas? LDM itu long distance marriage.
Jadi ya ada hubungan jarak jauh dalam sebuah pernikahan.
Jadi aku udah kangen deh mas sama kamu, Mas.
Ya Allah, apaan sih kamu, Din?
Ya udah saya langsung jalan ya, takut telat nih.
Iya mas, yaudah kamu safe flight ya. I love you.
Kamu juga ya, hati-hati ya. Jangan lari-lari, jangan lompat-lompat. Ingat pesan saya.
Ih, bukannya dibales I love you too balik.
Kan aku udah ngomong I love you.
Aduh. Udah ya. Saya takut ketinggalan pesawat nih.
Kamu gak mau bales, yaudah aku ke sana ya.
Nah gitu dong. Yaudah kamu hati-hati ya.
Kamu kenapa senyum-senyum? Ada yang salah?
Silakan.
Apa benar Mbak Olivia?
Tadi saya kan ke rumah Mbak Olivia.
Dan kata ART Mbak, Mbak sedang ngajar di sini.
Begini Mbak, Mbak Olivia merupakan salah satu list dari temannya Mbak Catherine Julia.
Apakah benar Bolivia teman SMA-nya Mbak Catherine?
Kira-kira kapan Mbak Olivia terakhir ketemu Mbak Catherine?
Terakhir 3 minggu yang lalu sih pas ke Bali.
Cuman sejujurnya saya juga lagi cari dia sih.
Kenapa Mbak mencari Mbak Catherine?
Soalnya dia bawa kabur uang saya.
Mas-mas ini siapa sebelumnya? Korbannya Catherine juga ya?
Bukan, Pak. Kita ini anak buah kakaknya Catherine.
Kakaknya Catherine lagi nyari dia.
Iya, nggak apa-apa sih, boleh.
Ya Yud, mengenai Catherine gimana? Ada kabar lagi?
Ini bos, kita udah ketemu sama temannya Catherine. Namanya Olivia.
Dia baru ketemu Catherine 3 minggu yang lalu, Bos.
Bos mau bicara sama dia.
Gini aja, kita ketemu di Sparrow Cafe ya. Lo ajak dia ke sana.
Bikin masalah apa lagi sih Catherine?
Oh iya, boleh boleh. Cuman saya minta dipandu ya jalannya.
Saya dari luar kota nggak ngerti jalan.
Gak apa-apa, ntar kami ikut.
Pak, Nino kenapa sih? Kenapa dia nggak mau jemput Elsa?
Kalaupun dia sibuk, harusnya dia bisa luangin waktu sebentar hanya untuk jemput, Pa.
Denny bisa balik lagi ke kantor.
Sampai-sampai Ricky tuh bisa bicara seperti itu di depan kita loh.
Ditambah soal foto anting itu.
Aku gak bisa terus-terusan maksa Nino.
Karena Elsa memang udah terlalu banyak bohong.
Nah, kita sebagai orang tua.
Ada baiknya kita nggak terlalu ikut campur.
Urusan rumah tangganya Nino sama Elsa.
Papa udah coba lakukan apa yang Papa bisa.
Sekarang semua terserah Nino.
Tapi aku benar-benar khawatir sama kondisi psikisnya Elsa, Pak.
Kita doakan saya semuanya baik-baik ya, Ma.
Semoga semuanya baik-baik.
Jadi Elsa benar-benar pulang ke rumah ini.
Jadi besok-besok gue tahu harus cari Elsa ke mana.
Bapak, saya mau konfirmasi kalau saya udah booking ya.
untuk tiket bisnis kelas untuk pa al dan elsa
Untuk Pak Al dan juga Pak Randy.
Dan udah saya kirim ke email juga.
Oke, jam berapa?
Untuk jam penerbangannya jam 2 siang.
Dan jam penerbangan kembali ke Jakartanya jam 9 malam, Pak.
Terima kasih ya, Vel.
Ren, Felicia sudah pesan tiket ya?
Kita balik lagi ke Jakarta jam 9 malam.
Tadi kan mama terima telepon dulu.
Kita lihat-lihat kue lagi yuk.
Wah, ini tinggi banget.
Ini ada buah cerinya.
Saya tunggu ya.
Saya tunggu di sini ya.
jawab dua puluh karakter
Rena, kita pergi yuk.
Ma, kan kita belum beli kue.
Kita cari di tempat lainnya, sayang.
Om baik, aku pulang dulu ya.
Sekarang Andin terlihat sangat tidak suka aku dekat dekat dengan Reina.
Padahal dulu Andin tidak seperti ini.
Ternyata kelakuan kamu masih sama ya.
Kamu mengusir perempuan yang kondisinya lagi hamil.
Dan dituduh selingkuh.
Seperti biasa kamu.
Merelakan dia pergi tanpa dia memberikan penjelasan.
Kamu memang gak pantas jadi ayahnya Nindi.
Aku jadi kepikiran terus dengan kata-kata Andin waktu itu.
Saat berkata kalau Rena itu anak Roy.
Sebenarnya Andin berbohong.
Kalau sampai benar Rena bukan anak Roy.
Berarti aku sudah sangat berdosa pada Andin dan juga Reina.
Tapi tes DNA yang diberikan Al waktu itu.
Sudah merupakan bukti.
Tapi kenapa masih aja aku denial?
Dan berharap kalau Rena itu anak aku dan juga Andin.
Gimana caranya gue bisa buktiin?
Saya dapat nomor kamu dari Karina.
Ibu mertua kamu.
Ya, saya dengar kamu sakit.
Gimana kondisi kamu sekarang?
Ya, saya udah mendingan kok, Tante.
Ini juga udah pulang ke rumah.
Bisa kita ketemu?
Mau bicarain apa ya, Tante?
Nanti saya akan kasih tahu apa yang ingin saya bicarakan.
Ketemu di Sparrow Cafe.
Bisa kok, Tante.
Saya siap-siap dulu ya.
Oke kalau gitu.
Sampai ketemu nanti.
Ini Tante Rosa kok serius banget ya?
Ada apa ya?
Nomornya Pak Sodikin tetap nggak aktif, Pak.
Ya udah kita langsung datengin tempat kerjanya aja.
kamu masih inget kan
Terima kasih, Pak.
Kayak suara Andin deh.
Kayaknya Andin sama Rena udah datang.
Emang mereka mau ke sini?
Ya tadi Andin bilang mau ke sini.
Ah, ini dia. Pusing nggak? Pusing nggak? Pusing nggak? Pusing ya? Pa. Aduh.
Mama. Om, Tante. Halo Mirna. Ayo duduk, duduk, duduk yuk. Di sini, sini. Wah, akhirnya setelah 5 bulan purnama.
Opa ketemu lagi sama cucu Opa yang sangat menggemaskan. Sayang sama Opa.
Enggak? Yang bener. Yang bener. Ya. Oke. Opa juga kangen sama kamu.
Aku tadi sama mama dan Ancus.